Tahun atau kurang lebihnya 4 tahun, mau 4 tahun lah.
Karena kan emang kita udah kerja keras juga setiap hari latihan.
Belum kalau dapat hukuman dari Coach Shin karena kita mainnya jelek, pasti kita latihan sehari 4 kali.
Jadi ya kalau gimana rasanya kita sangat kecewa, kita udah mati-matian seperti itu.
Tapi dibatalkan oleh, ya semua orang tahulah kita kenapa.